Kawasan Pantai Indramayu, Jawa Barat ternyata menyimpan eksotika tersendiri.
Di lepas pantai berjarak sekitar 40 km.
Terdapat sebuah pulau yang menyajikan suasana berbeda.
Pasir putih dan habitat biawak di alam bebas dapat menjadi magnet.
Pulau ini layak menjadi destinasi wisata menjanjikan.
Pengunjung dapat mengisi liburan dengan melihat tingkah reptil.
Dan menikmati suasana pantai yang indah.
Pulau Biawak atau Pulau Rakit terletak di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Sekitar 40 km dari bibir pantai utara.
Daratan seluas 120 hektar ini menjadi destinasi wisata yang menarik untuk dikunjungi.
Banyaknya biawak yang hidup bebas menjadi inspirasi nama pulau ini.
Untuk mencapai Pulau Biawak,
Pengunjung bisa menggunakan jalur Muara Tegur Desa Pabean Ilir.
Dengan menempuh waktu sekitar 3 hingga 4 jam.
Dengan perahu yang telah disiapkan nelayan setempat.
Pengunjung dapat berangkat dini hari agar bisa menyaksikan keindahan pulau saat fajar menyingsing.

Harus ke air ya? Ya.
harus ke air ya
Pulau ini terkenal sebagai objek wisata bahari.
Dengan keindahan taman laut dan pasir putih.
Serta terumbu karang yang memanjakan mata.
Pengunjung dapat melihat tingkah biawak saat menyantap.
mereka bisa menemukan makanan
Bergerombol di rimbunan pohon bakau.
Bahkan saat berenang berburu ikan.
Pengunjung juga dapat berfoto sambil menggendong biawak.
Sekarang kita kemas menjadi betul-betul destinasi.
Baik di sarana prasarananya, di atraksinya, di aksesnya harus kita bangun.
Sehingga keberminatan untuk kunjungan ke Pulau Biawak ini makin meningkat.
Dan bisa menjadi internasional.
Meningkatnya pengunjung yang datang membuat pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Terus mengembangkan potensi pariwisata ini.
Agar menjadi rujukan destinasi.
Wisata mancanegara. Hoirudin Imawan, Indramayu, Jawa Barat.